2 minggu jelang Ramadan, Polrestabes Surabaya semakin gencar melakukan razia minuman keras.
Razia intensif ini dilakukan kepada para penjual minuman beralkohol di kawasan eks lokalisasi Dolly.
Selain mencegah perbuatan maksiat, razia juga untuk mengurangi angka kriminalitas.
Razia minuman keras ini dilakukan anggota unit Tindak Pidana Ekonomi Satreskrim Polrestabes Surabaya.
Senin sore di kawasan eks lokalisasi terbesar di Asia Tenggara, Dolly.
Setiap toko yang berada di sepanjang Jalan Putrajaya ini dirazia petugas tanpa terkecuali.
Hasilnya petugas menemukan empat toko yang menjual beragam jenis minuman keras berbagai merek tanpa izin.
Selain menyita semua minuman keras, petugas juga mengingatkan agar para penjual minuman keras berhenti menjual miras menjelang dan selama Ramadan.
Petugas juga menegaskan akan memberikan tindakan tegas jika para penjual ini masih membandel berjualan.
Razia intensif miras ini akan terus dilakukan menjelang Ramadan untuk mencegah perbuatan maksiat dan mengurangi angka kejahatan karena pengaruh minuman beralkohol.
Memasuki bulan suci Ramadan, kami dari Polrestabes Surabaya, dari tim anti bandit melakukan razia secara intensif terhadap penjual minum-minuman beralkohol dengan harapan melakukan sterilisasi terhadap masyarakat. 200.
Botol minuman keras hasil razia selanjutnya disita sebagai barang bukti.
Sementara penjual minuman keras akan dijerat dengan tindak pidana ringan dengan ancaman hukuman denda Rp100.000 atau sanksi kurungan paling lama 3 bulan penjara.